Badan Koordinasi Keluarga Berencana Nasional BKKBN mencatat angka kasus perceraian di Indonesia cukup tinggi.
Dan salah satu daerah yang memiliki angka perceraian tinggi adalah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Di tahun 2016 angka perceraian mencapai 3.706 kasus.
Ya, maraknya perceraian diakibatkan karena perselisihan yang terjadi terus-menerus.
Seperti masalah ekonomi, poligami, hingga penggunaan media sosial.
Salah satu daerah yang memiliki angka perceraian tinggi adalah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Di tahun 2016, angka perceraian mencapai 3.706 kasus.
Sementara di tahun 2015 ada 3.251 kasus.
Hal ini menjelaskan berarti terjadi peningkatan 455 berkas perceraian.
Yang masuk di Pengadilan Agama Kota Bekasi.
Sementara sepanjang Januari hingga September 2017.
Jumlah angka perceraian di Pengadilan Agama Kota Bekasi baru tercatat 2.231 kasus.
Ketua Pengadilan Agama Kota Bekasi, Siti Zurbania,
Mengatakan salah satu faktor penyebab maraknya perceraian diakibatkan.
Karena perselisihan yang terjadi terus-menerus.
Perselisihan yang muncul bisa disebabkan karena beberapa hal.
Antara lain masalah ekonomi dan poligami.
Belakangan muncul fenomena baru.
Di mana salah satu pemicu keretakan rumah tangga.
Oleh karena media sosial.
Siti Zurbania menyampaikan ini hanyalah segelintir kasus saja.
Adanya media sosial Facebook.
Yang kemudian dijadikan sebagai alasan.
Itu hanya pemicu kecil.
Pemicu kecil yang kemudian menimbulkan perselisihan.
Tapi pertimbangannya tetap adanya perselisihan, bukan karena itu.
Kalau kemudian salah satu pihak mengemukakan karena adanya.
Pihak ketiga yang diketahui dari medsos.
Ini medsos tidak bisa dijadikan sebagai alat bukti.
Kecuali diakui adanya bahwa dia punya will itu diakui.
Nah, bukan print outan dari media sosial.
Tapi pengakuan pihak lawan ini yang dijadikan sebagai pertimbangan.
Bahwa dia ada hubungan dengan pihak ketiga.
Deputi Bidang Keluarga Berencana dan Kesehatan Reproduksi BKK.
Mengatakan tingginya jumlah perceraian di Indonesia.
Disebabkan oleh lunturnya nilai dan fungsi luhur keluarga.
Tak hanya itu, BKKBN menyatakan ini merupakan catatan buruk.
Bagi pihaknya, karena visi dan misi BKKBN adalah.
Mewujudkan keluarga kecil bahagia sejahtera.
Dan kalau tadi di Bekasi tinggi.
Memang angka nasional juga ternyata cukup tinggi ya.
Di tahun 2015 dari BPS kami memperoleh angka.
Itu ada sekitar 17%.
Pada tahun itu ada kurang lebih 2 juta pernikahan.
190 ribu perceraian.
Jadi kan sangat tinggi ya.
Bahkan di beberapa provinsi juga banyak terjadi perceraian.
Jadi bukan hanya di Bekasi.
Ini menjadi sebuah fenomena nasional yang perlu menjadi keprihatinan kita bersama.
Dan kami BKKBN tentunya tidak ingin itu terjadi, ya.
Karena kita mengajak.
Masyarakat, pasangan suami istri itu untuk betul-betul mempersiapkan kehidupan pernikahannya dengan sebaik-baiknya.
Kita memang sering kali menghimbau di antaranya adalah dengan pendewasaan usia perkawinan.
Karena dari indikator usia diharapkan setiap perempuan maupun laki-laki itu sudah betul-betul memiliki bekal untuk menikah.
Psikolog Sosial Universitas Indonesia, Dian Wisnu mengatakan,
Media sosial bisa mempengaruhi hubungan pernikahan.
Karena pada umumnya,
Manusia dewasa memiliki akun di media sosial dan di sini jadi wadah mereka berinteraksi.
Jadi media sosial tentunya punya efek yang cukup kuat terkait dengan apakah orang ini akan stay dalam relationship-nya atau tidak bercerai atau mungkin tetap menikah dan tetap pacaran.
Karena media sosial ini adalah tempat di mana kita berinteraksi dengan banyak.

kalau yang tadi saya sudah katakan bahwa salah satu orang tetap berkomitmen adalah karena dia berinteraksi dengan banyak orang
Kalau yang tadi saya sudah katakan bahwa salah satu orang tetap berkomitmen adalah karena
Tapi dia tetap yakin bahwa hubungannya itu lebih memuaskan, lebih menyenangkan, lebih bahagia daripada dia dengan teman-teman atau orang-orang lain yang mungkin mengancam hubungannya dengan pasangan.
Jadi cara kita untuk melakukan istilahnya adalah menyaring teman-teman kita di media sosial itu juga adalah kedewasaan kita sendiri.

Tapi ternyata tidak bisa seperti itu.
Ketika kamu menikah, ketika kamu berpacaran, kamu sudah committed.
Dian Wisnu juga menambahkan, pernikahan merupakan sebuah investasi.
Bukan hanya investasi materi, tapi pengorbanan dan kebahagiaan jangka panjang.
Yang harus senantiasa dijaga oleh pasangan suami istri.
Bila perceraian menjadi pilihan terakhir,
Maka masing-masing pasangan harus siap menghadapi apa pun dampaknya.